Lain kali kamu jangan ceroboh.
Nanti kamu bisa kelaperan.
Gak konsentrasi deh belajarnya.
Maaf ya, Bu, silakan.
Jadi ingat pangeran.
Dia kan tinggal di rumah Pak Regar.
Pasti gak dibawain bekal ya.
Aku WhatsApp Putri aja deh.
Ibu lupa titip bekal pangeran ke kamu.
Coba kamu cek ya, dia udah makan apa belum.
Kasian kalau sampai kelaparan.
Karena pangeran juga nolak uang jajan yang dari ibu.
Lo kenapa sih?
Ibu pasti khawatir sama batu bata.
Batu bata kan udah gede.
Pasti bisa lah nyari makan sendiri.
Lagian di restoran dia pasti dapat jatah makan.
Tapi kalau misalnya nggak dapet.
Utamakan.
Dia kan juga gak punya uang.
Aku jadi khawatir gini.
Lo yakin gak ada masalah?
Gue pergi sebentar ya.
Nanti gue balik lagi pas kelasnya Pak Regar.
Lo yakin gak ada masalah apa-apa?
Gak ada apa-apa.
Gue cuma ada urusan sebentar kok.
Beneran gak mau ditemenin?
Tadi EO-nya udah kasih unjuk gaun sama tuxedo-nya pangeran sama punya aku.
Tapi sampai detik ini Om Alex belum ada kabar, Daddy.
Kalau misalnya pangeran gak mau datang ke my birthday bash gimana?
Aku takut banget nih.
Ya aku gak bisa tenang lah, Dad.
Kalau misalnya pangeran belum fix dateng.
sebelumnya udah residente
udah pandai nih betul
ya udah hebat
sampai ketemu yana miemenelle
Mohon maaf, Ibu tunggu aja biar nanti saya konfirmasi kepada kepala HRD-nya.
Biar ibu bisa diwawancarai.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Udah selesai belum?
Semoga referensi saya soal Bu Nawang yang bisa bekerja dengan sangat teliti.
Membantu agar ibu bisa bekerja di sini.
terima kasih mak
terima kasih pak
Kok lemes banget kayaknya?
Eh, batu bata, lo gak usah sok gak denger deh, gue ngomong sama lo.
Ini semua gara-gara bokap gue.
Semua tempat yang gue datengin.
Semuanya nolak gue.
Bokap lo tau dari mana?
Kalau lo ngelamar kerja di berbagai tempat.
Ya dari orang suruhannya lah.
Orang yang selalu mata-matain gue.
Kasian juga batu bata.
Padahal tadi dia semangat dan kelihatan banget mau berusaha.
Tapi keadaannya malah jadi kayak.
Waduh, lapar banget lagi gue.
Ternyata bener loh apa yang dikhawatirin ibu.
Pangeran emang belum makan.
Lo belum makan ya?
Woi, serius ah.
Amat. Lihat apa?
Lagi curhat di IG.
Kasian banget loh dia. Gue.
Butuh sebuah perhatian. Dan
Kalau kita perhatiin,
Semua bentuk kontennya.
Dia itu cuma bentuk dari pelarian doang.
Kok lo tiba-tiba jadi perhatian gitu sama si Mel?
Jangan-jangan lo naksir sama si Mel, iya kan?
Gua bocil.
Gak ada sejarah dalam hidup gua, Ji.
Ya emang gak ada. Orang kebanyakan stok siapa aja lo ambil.
Nah, itu lu tahu.
Tapi itu nggak bagus.
Sekarang gini, gue tanya sama lo.
Siapa yang bisa ngatur perasaannya sendiri?
Dulu lu biasa aja, terus tiba-tiba sekarang lu suka.
Siapa yang tahu, Tak?
Beneran lo suka sama si Mel?
Berarti bener kata lu, si Mel emang gak suka sama cowok yang rambutnya kunciran.
Harusnya Mel buka mata.
Buat apa dia terus-terusan ngejar pangeran?
Yang jelas-jelas gak pernah suka sama dia.
Nih, lo makan aja makanan gue.
Gak usah sok peduli deh.
Jangan sok care.
Kalau lo gak mau hidup susah kayak gini, kenapa sih lo gak turutin aja permintaan bokap lo?
Supaya lo juga gak harus capek-capek cari kerjaan. Lo juga gak harus hidup menderita kayak gini.
Ribu sehari? Serius?
Itu sudah gaji standar coffee shop.
Standar dari mana coba? Kalian aneh.
Ada lowongan kerja nggak di sini buat ngangkat-ngangkat?
Setahu saya nggak ada, Mbak.
Ini ada lowongan kerja.
Di rumah makan.
Lowongan kerja.
Rumah makan dari mana? Ini jelas-jelas warteg tulisannya.
Ya warteg itu kan rumah makan juga.
Gimana sih kamu? Belum sehari aja udah bikin kekacauan.
Mecahin piring lah, gelas lah.
Sekarang kamu saya pecat.
Mohon maaf, saya tidak bisa terima kamu kerja di sini.
Karena saya belum butuh pegawai tambahan.
Semua orang tua itu pasti mau anaknya hidup bahagia.
Mereka juga punya cara masing-masing buat ngebahagiain anaknya.
Mereka mau yang terbaik buat kita. Dan percaya sama gue deh.
Gak sedikit loh yang mereka korbanin buat bikin kita bahagia.
Kalau menurut gue sih nggak ada salahnya.
Kalau lo coba untuk ngertiin bokap lo.